Kita ke informasi lain, jaksa menyatakan berkas perkara penganiayaan yang dilakukan Mario Dandy Satriyo dan rekannya Shane Lukas telah lengkap atau P21.
Mario Dandy dijerat pasal penganiayaan berat.
Dalam keterangan pers yang berlangsung pada Rabu siang, Asisten Tindak Pidana Umum Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, Danang Suryo Wibowo menyebut
Selama penanganan perkara penganiayaan itu, hanya sekali dikembalikan jaksa ke polisi untuk dilengkapi.
Sebelumnya, awal pekan ini, pihak keluarga korban David Ozora menyindir kepolisian dan kejaksaan perihal proses penanganan perkara penganiayaan tersebut.
Selain Mario Dandi dan Shane Lucas, perempuan berinisial AG juga ikut diproses hukum dalam kasus ini.
AG bahkan sudah divonis 3,5 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan kini tengah mengajukan upaya kasasi ke Mahkamah Agung.